Enggak ah, perasaan gak ada yang salah sama penampilan aku.
Iya, gak ada yang aneh. Baju aku juga bagus-bagus aja kok.
Boleh tahu kamar pasien yang bernama Farah, Mbak?
Bentar ya, Pak.
Lantai 4 kamar Tulip.
Lantai 4 ya. Baik, makasih banyak, Mbak.
Bagaimana keadaannya, dok?
Saat ini Bu Farah masih belum sadarkan diri, Pak.
Tapi maaf, Bapak siapa ya?
Nanti kalau pasiennya udah sadar.
Tolong beritahu dia ya.
Dia harus bertanggung jawab sama semua perbuatannya.
Dia gak akan lolos dari apa pun.
Bisa ya, Dok?
Kamu sama aku, Mas.
Bim, mendingan kamu balik ya.
Sebentar lagi aku mau dijemput sama Randy.
Aku gak mau kamu sama Randy jadi berantem.
Jangan bikin aku di posisi yang sangat sulit.
Yang mereka bilang itu benar.
Gue mau jemput tunangan gue.
Kamu ngapain sih jengukin ibunya Bimo?
Kamu gak nyadar Tante Farah udah mau nyelakain kamu.
Atau emang kamu pengen ketemu sama Bimo?
Iya. Apalagi sih Randy?
Ya kan aku cuma kasihan sama Tante Farah.
Tante Farah udah mau nyelakain kamu.
Kamu kan bisa izin dulu sama aku atau ngapain kek?
Tapi aku bukan tahanan kamu, Randy.
Pasti Bimo yang nyuruh kamu ngomong kayak gini ke aku kan?
Pasti Bimo yang nyuruh kamu bertingkah kayak gini ke aku.
Randy, aku capek tau.
Gak sih? Aku capek dengan sikap kamu kayak gini.
Meka, please jangan ngomong kayak gitu ke aku.
Aku takut kehilangan kamu.
Kamu udah sadar.
Setelah semua ini.
Kamu pasti sangat benci sama mama.
Semua orang pasti pernah ngelakuin kesalahan, mah.
Dan gak ada kesalahan yang gak bisa dimaafin.
Masa lalu Mami memang berat.
Mama udah bisa jalan.
Ini seneng banget lihat mama udah bisa jalan kayak gini.
Mama sama papa habis dari mana aja sih?
Hari ini banyak sekali kejadian, Dina.
Dan ada satu hal yang kamu harus tahu.
Meka adalah anak kandung mama dan papa.
Kayak lo udah ngebohongin kita berdua, Din.
Karena akhirnya anak kandung mama sama papa yang selama ini hilang akhirnya ketemu.

Dan Dina juga seneng banget.
Kalau tahu ternyata Meka adalah kakaknya Dina.
hari.
Bu, pegang tangan Aida, Bu.
Duh, kok mati ya?
Pelan-pelan.
Si abang di atas gak sih?
Bang!
Si Kohar.
Aku lagi.
Mandi dah.
Ya.
Lagian mandi jam segini ngapain sih?
Ya kan lu yang suka protes sama gua.
Lu sebelum tidur tuh bau.
Mandi sana.
Jadi kau mandi.
Itu dicek dulu, siapa tahu turun.
bener deh bang
Ih, bener-bener deh, Bang. Ah.
Lama banget sih lu.

Lah, ini mah bukan sekring yang turun.
Pulsanya habis, dah.
Udah tahu nih rumah gede, listriknya gede.
Gua gak ada duit nih.
Coba lihat lagi yang jelas dong.
Udah dak tuh lihat tuh. Tuh.
Ya terus gimana? Kok nggak ada duit nih buat beli pulsa listrik?
Bu Ayu. Kan nggak mungkin tuh Bu Ayu tega sama Meka tinggal di rumah listrik yang mati.
Ya udah lu telepon. Telepon dia sekarang, Gi. Ih.
HP gue gak ada pulsa, dah. Coba telepon.
Lo juga nggak ada pulsa minta sama gua.
Terus gimana nih, gue masih mandi nih? Ah.
Kalau gitu lu usaha sendiri tuh.
Gimana caranya besok tuh listrik harus nyala.
Terus gimana dong?
Tahu ah, pikir sendiri.
Pokoknya nanti kalau misalkan aku ketemu sama dia.
Aku bakalan langsung meluk dia.
Misi kita kali ini harus berhasil ya.
Nih, gua kasih tahu.
Target kita seperti biasa, si cewek cantik.
Nah, itu dia orangnya.
Tuh, lihat tuh.
Oke, jangan salah target.
banyak aku masa
Ih, kamu tuh punya mata gak sih?
Tapi mata gue dipakai cuma buat ngeliat lu doang.
Sama cinta kita.
Jangan manyun gitu dong.
Sebagai tanda maaf gue juga.
Ngeselin banget sih itu cowok.
Dasar cowok aneh.
Freak gak jelas.
Kenapa sih hambamu ini harus dipertemukan sama cowok yang modelannya kayak gitu?
ia pengenliness dia juga gitu
ini rumah makanan
Apaan?
jadi itu udah gini
Ini.
Maksud kalian selamat apaan sih?
Lo udah jadian kan sama Galang?
Apaan sih? Aku jadian sama Galang.
Emangnya ada yang salah ya?
Sama penampilan aku.
Ini pasti ada yang gak beres nih. Enggak ah, perasaan gak ada yang salah.
Sama penampilan aku.
Iya, gak ada yang aneh.
Baju aku juga bagus-bagus aja kok.
Bener-bener.
Pantesan aja tadi pada ngeceng-cengin aku.
Ternyata gara gara ini.
Iya, masih basah baju aku.
Terus gimana dong?
Bener-bener ya si Galang.